Atau saya bacakan langsung saja ya judulnya ya, Ganyang dan Goreng Hantu PKI. Sebelumnya ini kenapa kita memilih judul atau terminologi hantu tanda kutip gitu, hantu PKI.
Karena kita mengetahui kalau yang namanya hantu itu kan adalah sesuatu yang antara ada atau tiada.
Sesuatu yang ada tapi tidak bisa kita lihat bentuknya seperti apa, ada di mana.
Atau seperti apa sih efek yang akan ditimbulkan sama kita seperti itu, Han?
Makanya kenapa kita pakai terminologi hantu PKI.
Karena kalau misalnya kita ingat-ingat ya, dalam beberapa bulan terakhir kemudian juga puncaknya ini.
Sekitar satu minggu terakhir ini ketika isu PKI kembali dimunculkan.
Kemudian juga ada beberapa peristiwa terkait dengan perbedaan pendapat di lapangan.
Terutama di saat pandemi COVID-19 seperti saat ini, isu PKI kembali diluncurkan.
Sempat panas ketika pemilihan presiden 2018-2019 yang lalu ketika dua capres.
Atau dua pasangan calon presiden ini dua-duanya juga sama-sama ditanya mengenai bagaimana PKI.
Ketika 1965 tragedi tersebut terjadi, kemudian efek-efek yang terjadi secara domino di Indonesia ini.
Dan seperti apa efeknya bagi tidak hanya keluarga atau juga orang-orang yang dirugikan akibat insiden tersebut.
Tetapi juga secara global bagi masyarakat di Indonesia.
Nah, pada malam hari kita akan bahas secara mendalam bersama empat narasumber yang sangat mumpuni di bidangnya masing-masing.
Ini sudah bergabung bersama kami semuanya pada malam hari ini.
Ada Pak Agus Wijoyo.
Assalamualaikum.

Di kantor karena WFH maupun.

Buat saya sama aja.
Tidak ada orang di office saya.
Tapi protokol kesehatan tetap dijalankan pastinya ya Pak ya di kantor masing-masing.
Ya kan kita berbeda ini ya, apa namanya, berbeda lokasi ya.
Tidak ada kontak.
Kontak pada malam hari ini kita lakukan dengan cara daring ya.
Semoga informasinya tetap terengginas dan tetap bisa menjadi sebuah insight dan enlightenment bagi para penonton setia pada malam hari ini.
Dari Pak Agus, ya terima kasih Pak Agus.
Dari Pak Agus kita sapa Pak Bejo.
Untung, Ketua dari YPKP.
P65. Selamat malam Pak Bejo.
Selamat malam, Mbak Fani, apa kabar?
Baik, Bapak, Pak Bejo sendiri sehat Pak ya?
Oh ya sehat, saya nggak pernah ada COVID macam-macam, sehat lah ya.
Bapak lagi sibuk apa aja Pak saat ini Pak, terutama lagi pandemi?
Biasanya kan orang-orang kegiatan sehari-harinya langsung berubah 180 derajat nih Pak.
Iya, tapi saya juga heran. Saya belum lama ini ke Jawa Tengah ya, ke Pati ya. Mm-mm.
Melakukan tabur bunga di sebuah.
Pemakaman kuburan massal.
Itu aman-aman saja ya, teman-teman saya juga menjaga jarak ya.
Jadi aman lah, saya sampai sekarang masih tetap kuat sehat sampai sekarang, Pak.
Kota Pati ya Pak ya berarti ya.
Oke, dari Pak Bejo kita beralih ke Pak Ahmad Taufan Damanik sebagai Ketua Komnas HAM.
Selamat malam Pak Taufan.
Bisa dengar suara saya?
Oke, tampaknya masih mengalami sedikit gangguan teknis.
Nanti kita akan coba kembali untuk menyambung audio dari Pak Ahmad Taufan Damanik.
Saya ke Pak Boni Triana dulu.
Sejarawan sekaligus pemret dari historia.id.
Selamat malam Pak Boni.
Malam, Fani. Apa kabar?
Pak Boni ini sebagaimana kita tahu adalah salah satu ahli sejarah Indonesia.
Yang mungkin nanti malam akan memberikan sedikit mungkin pencerahan.
Atau sesuatu fakta yang mungkin selama ini mitos-mitos yang bisa didibang gitu terkait dengan G30 SPKI.
Dan efek komunisme, PKI, dan bagaimana kondisi geopolitik Indonesia pasca, saat, dan juga setelah PKI ada di Indonesia, begitu ya Pak Boni ya?
Bapak mungkin ada yang perlu atau ada yang mau disampaikan kepada para followers dari historia.id mungkin malam hari ini, termasuk saya salah satunya.
Tetap sehat, jaga kesehatan, dan tetap semangat belajar sejarah.
Yeay, betul betul betul. Jangan lupakan sejarah ya Jaspera ya kalau katanya Pak Soekarno ya. Ya.
Oke, kita akan coba menyambung lagi atau menghubungi Pak Ahmad Taufan Damanik.
Selamat malam Pak Taufan.
Oke, alhamdulillah tersambung.
Pak Taufan, apa kabar?
Komnas HAM ini kayaknya tidak ada liburnya ya Pak, walaupun lagi pandemi COVID-19.
Tetap ke kantor ya, Pak?
Iya, bahkan ada tim yang tetap ke lapangan.
Oke, teman-teman sehat semuanya?
Iya, tapi harus dengan protokol yang sangat ketat ya.
Pergi pulang harus dengan swab.
Oke, pergi pulang suap.
Teman-teman, Pak Taufan sendiri semuanya sehat ya Pak ya?
Nah, kalau boleh tahu Pak, ini sekarang lagi sibuk apa aja Pak? Mungkin ada proyek yang sedang lagi dikerjakan?
Ya, ada beberapa kasus yang sedang ditangani ya.
Termasuk soal HAM berat.
Pak Aceh, kita lagi finalisasi.
Yang Paniai juga.
Kemudian ini tadi ketemu Pak Menko soal Papua.
Oke, soal Papua yang juga lagi menyeruak ke permukaan Ya, kita
Kita dorong pemerintah untuk bikin tim independen.
Melibatkan banyak tokoh.
Komnas tentu aja juga akan datang dengan tim sendiri.
Mudah-mudahan ada hasil lah.
Tapi tidak mudah ya, karena sekarang lagi suasana tembak menembak ya.
Tim nggak gampang juga untuk masuk.
Tim perwakilan kita gampang mengakses karena mereka orang lokal.
Punya banyak jaringan, tapi yang ini kasusnya lumayan berat.
Masih menunda ke lapangan ke Intan Jaya.
Oke, karena ini ya soal pandemi COVID-19 juga ya Pak ya, di lokasi ya Pak ya.
Ya, terutama ya yang tadi yang suara densingan peluru.
Itu harus di.
Diwaspadai. Oke, tidak hanya COVID tentu aja.
Tapi keselamatan ya Pak.
Oke, mungkin nanti Pak Taufan juga bisa memberikan apa ya,
Insight atau seperti apa proses ketika Komnas HAM juga memperjuangkan hak-hak dari para korban, keluarga korban, kemudian juga mereka yang termarginalkan dan juga didiskriminasi akibat kasus dan juga peristiwa komunisme dan juga PKI di Indonesia dari pasca 1965 begitu ya Pak ya nanti ya.
Oke, tapi sebelum kita akan masuk ke dalam diskusi yang mendalam bersama dengan Pak Bejo, Pak Agus, Pak Taufan, dan juga Pak Boni pada malam hari ini.
Saya akan memutarkan sebuah video terlebih dahulu untuk bisa memanaskan suasana diskusi pada malam hari ini. Kita lihat bersama.
kita lihat bersama
Isu PKI masih menjadi pembicaraan meski partai tersebut telah resmi dibubarkan pada 19.
Satu pihak merasa PKI sudah hilang, sementara pihak lain mengklaim bibit-bibit PKI masih bertebaran.
Literasi soal PKI dan paham komunis dipermasalahkan.
Pemutaran film pemberontakan G30 SPKI jadi dilema.
Hingga tudingan antek atau keturunan PKI masih terjadi.
Bahkan saat Indonesia menggelar pemilihan umum, isu PKI masih sering digunakan untuk menjatuhkan lawan politik.
Jadi bagaimana seharusnya masyarakat dan pemerintah menyikapi isu soal

Oke, sekarang.
pertanyaan terakhir apakah pki menjadi dilema
Bagaimana pemerintah menanggapi dan juga melakukan strategi atau tindakan seperti apa terkait dengan isu yang kembali muncul di permukaan di tahun ini.
Tapi sebelumnya saya ke Pak Agus Wijoyo terlebih dahulu.
Pak, saya harus menanyakan konfirmasi tanggapan Bapak terkait dengan pernyataan mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo yang kemarin sempat mengatakan, Pak,
Seperti yang dikutip oleh kita awak media, bahwa pertama ada potensi terjadi perang di sekitar Indonesia dilatari ekonomi.
Dan juga energi. Kedua, ada potensi tumbuhnya ideologi komunisme di Indonesia.
Kemudian yang ketiga, jumlah anak-anak TKI ini ada 15 juta.
Tentunya kita paham bahwa ada kemungkinan paham dari komunisme kemudian juga ideologi tersebut belum tentu hilang di Indonesia.
Dan juga yang keempat ada upaya penghapusan sejarah G30 SPKI.
Dan yang terakhir, munculnya RUU Haluan Ideologi Pancasila.
Yang nantinya akan memeras menjadi Ekasila.
Silakan Pak Agus tanggapannya.
Iya, kalau itu adalah perkiraan masa depan tentang konflik, kemudian mungkin tadi perang.
Itu adalah kemungkinan ke masa depan ya.
Itu bisa-bisa saja, tergantung juga data yang kita miliki dan analisis yang kita buat.
Kalau dikatakan ada 15 juta, itu definisinya apa itu anak-anak PKI?
Ya kan keturunan-keturunan ex anggota PKI itu kan juga berkeluarga, terus kemudian beranak pinak.
Kalau hanya statusnya adalah status biologis, ya memang tidak bisa dihindari, memang begitu faktanya.
Selanjutnya untuk penghapusan sejarah.
Itu menganut fakta dan data yang mana?
Ini harus jelas dulu.
Kita tidak bisa untuk mengatakan ya atau tidak.
Kita nanti akan berdiskusi tentang data yang digunakan dan analisis yang digunakan terhadap data yang dimiliki itu.
Kemudian apalagi tadi penghapusan.
Soal ideologi Pancasila Pak, yang nanti akan diperas, diperkecil menjadi.

Kalau melihat prosesnya itu wajar.
Semuanya itu diambil dari pidato Presiden Soekarno.
Presiden Soekarno ketika menawarkan Pancasila di dalam sidang BPUPKI kalau tidak salah, itu sebuah tawaran.
Disebutkan Pancasila ada 5.
Kemudian keluar kata-kata kalau tidak, saya lupa apakah suka atau apa ya kata yang dipakai.
Kalau tidak suka dengan lima sila Pancasila, saya tawarkan.
Kalau tidak suka Trisila, tiga sila, saya tawarkan lagi Ekasila atau satu sila.
Itu adalah gotong royong.
Tetapi kalimat itu kemudian dari kalimat itu kemudian kelihatannya kesepakatan diterima adalah Pancasila yang lima sila itu.
Trisila dan Ekasila itu tidak pernah menjadi bahasan lagi setelah itu.
Jadi juga kalau dikatakan bahwa Trisila dan Ekasila itu untuk menggantikan Pancasila juga.
Karena itu saudara saudara saudara sih, karena itu juga ucapan Bung Karno dalam rangka menyampaikan pidato lahirnya Pancasila.
Kalau tidak salah itu 1 Juni.
Jadi itu tawaran, pilihan.
Jadi dan bangsa ini sudah sepakat untuk memilih Pancasila yang lima.
Jadi ya dari situ seterusnya yang ada dan kita sepakati adalah Pancasila.
Oke, Pak Agus, tadi ada satu pernyataan Pak Agus yang cukup menggelitik terkait dengan akan mengajak berdiskusi.
Ini maksudnya mengajak berdiskusi pihak-pihak yang mengatakan pernyataan ini, maksud saya Pak Gatot apa bagaimana Pak?
tadi pak agus mengatakan akan mengajak berdiskusi soal poin nomor tiga kemudian poin nomor empat soal poin nomor dua
soal upaya penghapusan sejarah g tiga puluh spki akan mengajak berdiskusi
Ini maksudnya mengajak berdiskusi siapa, Pak?
Apakah orang yang mengatakan pernyataan ini, maksud saya Pak Gatot Nurmantyo atau seperti mungkin pihak-pihak yang lain, Pak?
Untuk maksudnya kalau untuk mengadakan klarifikasi terhadap ucapan yang dilakukan, ya kita perlu untuk melihat datanya.
Kita tidak bisa hanya Mendiskusikan itu hanya adu pendapat. Menyamakan data seperti itu ya Pak ya.
Katanya, kata dia seperti itu, kata saya seperti itu.
Tapi hal apa yang mendasari lahirnya dua pendapat yang berbeda?
Jadi kita perlu untuk melihat data apa yang digunakan dulu.
Mungkin Pak Boni bisa menanggapi tadi terkait dengan ucapan Pak Gatot, kemudian juga konfirmasi dan juga klarifikasi dari Pak Agus Wijoyo.
Terkait dengan benar.
Pernyataan dari Pak Gatot yang mungkin mengatakan seperti ideologi Pancasila yang bisa diganti.
Kemudian juga mungkin secara global ideologi Indonesia atau garis-garis besar kebijakan pemerintahan Indonesia sesuai dengan sejarah.
Ketika kita belajar menarik garis ke belakang ketika Bung Karno menetapkan fondasi pemerintahan dan juga kondisi geopolitik di Indonesia seperti apa.
Kemudian relevansinya dengan pemerintahan saat ini.
Gimana Mas Boni melihatnya dari kacamata sejarah?
Pancasila itu digali oleh Bung Karno, kemudian dikemukakan pada 1 Juni.
1145. Betul tadi Pak Agus ya.
Mengatakan bahwa di dalam pidato itu Bung Karno menawarkan gitu ada 5 prinsip ya.
Yang kemudian kita tahu disepakati pada tanggal 18 Agustus 1945 sebagai filosofi grondslag atau dasar dari negara kita.
Namun pada 1 Juni itu.
Bung Karno kan berdialektika, kemudian juga mengungkapkan isi pikirannya.
Dia bilang kalau tidak setuju bisa diperas menjadi tiga, kemudian menjadi satu.
Sebetulnya esensinya tadi yang terakhir itu adalah gotong royong, solidaritas. Fleksibel.
Tapi kan ada dinamika politik dari bulan Juni ke bulan Agustus.
45 ada dialog, ada negosiasi dari seluruh elemen bangsa ini yang waktu itu mempersiapkan kemerdekaan.
Pekerjaan.
Dan kemudian ujungnya konsensus bersama bahwa Pancasila yang berlaku, yang disepakati adalah yang kita kenal sekarang.
Jadi memang itu jelas satu konsep yang dikemukakan oleh Bung Karno, dan dalam pidato Bung Karno itu jelas sekali bukan hanya soal Pancasila.
Dia juga mengatakan bahwa dasar bangsa kita, kebangsaan kita ini nasionalisme modern.
Nasionalisme modern itu yang tidak hanya untuk golongan tertentu.
Untuk agama tertentu.
Tapi untuk seluruh golongan, untuk seluruh agama, dan melampaui ras, etnisitas, kebangsaan, golongan.
Jadi nasionalisme yang modern, bangsa yang modern.
Landasan falsafahnya Pancasila yang memberikan semua orang tempat di sini.
Apa yang mengikat adalah rasa kebangsaan.
Orientasinya nasionalisme Indonesia.
Jadi menurut saya udah clear ya.
Sudah jelas sekali.
Tidak perlu diganggu gugat lagi.
Kita menjadi satu negara yang modern, yang tidak lagi terikat pada satu identitas ras, yang tidak lagi terikat pada satu identitas keagamaan tertentu.
Jadi kalau kita ngeributin lagi hal itu sebetulnya setback ke belakang ya.
Jadi ya itu yang seharusnya kita perhatikan.
Sekarang kan banyak narasi-narasi yang beredar di sosial media.

Isu komunisme itu, Pak Boni?
Seperti isu komunisme yang hampir tiap tahun muncul terus?
Saya rasa begini persoalan komunisme sekarang ya.
Yang harus kita lihat juga tahun 48 misalkan.
Yang terjadi di Madiun.
Katanya ada pembantaian terhadap kelompok Islam.
Namun di akhir periode peristiwa ini kita lihat juga Muso yang disebut sebagai dalangnya itu juga mati tewas.
Kemudian Amir Syarifuddin, pemimpin Front Demokrasi Rakyat.
Kemudian juga kita sebut sebagai tokoh PKI.
Itu juga dieksekusi mati.
Jadi banyak juga pemimpin tokoh-tokoh kiri pada saat Madiun juga dieksekusi mati.
kemudian ke tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Tahun 65 ini rangkaian peristiwanya panjang.
Jadi kalau mengutip kata Bung Karno, ada prolog, ada nalog, ada epilog.
Jadi prolognya jelas.
Ada perang dingin, ada konflik politik, ya macam-macam lah.
Di latar paling bawah di grassroots juga terjadi konflik.
Kemudian terjadi apa yang kita sebut peristiwa gerakan.
Bung Karno mengatakan gerakan 1 Oktober.
Ada 6 perwira tinggi Angkatan Darat termasuk ayahnya Pak Agus.
Kemudian satu orang perwira pertama, ajudannya Pak Nas.
Jadi total ada 7.
Kemudian ada Ade Irma.
Suryani, keponakannya Pak Panjaitan.
Dan 2 di Jogja, total ada 11.
Ya. Jadi itu kita tidak bisa benarkan.
Kita kutuk peristiwa pembunuhan itu.
Kemudian setelah itu ada gelombang penangkapan terhadap mereka yang dituduh ada di balik peristiwa itu.
Nyoto tidak tahu di mana.

Tokoh-tokoh yang diadili melalui Mahmilub waktu itu.
Letkol Untung juga dieksekusi mati.
Jadi yang disebut sebagai pelakunya ya, berdasarkan persidangan Mahmilub itu rata-rata sudah mendapatkan vonis.
Nah, yang jadi persoalan kemudian mereka yang tidak ada hubungannya langsung dengan peristiwa namun dituduh, dipersangkakan terlibat.
Ya, ini seperti Pak Bejo gitu.
kalau nggak salah umur empat belas tahun

Jadi gelombang penangkapan massal, persekusi massal, pembunuhan massal, pemenjaraan massal, penghilangan paksa massal.
Itu yang juga tidak bisa kita pisahkan dari rangkaian peristiwa ini.
Nah, yang jadi persoalan, ingatan sejarah kita, memori kolektif kita, itu berhenti pada 1 Oktober dini hari, pada saat peristiwa ayahnya Pak Agus dibunuh.
Gitu. Ingatan yang setelahnya itu tidak pernah bisa kita akses, kita bisa terima karena memang selama puluhan tahun di bawah rejim yang sudah berlalu.
Kita tidak pernah memiliki ingatan-ingatan alternatif.
Jadi dari sejarah ini harusnya ini panjang.
Atau akses yang terbuka untuk melihat fakta-fakta apa yang terjadi di lapangan gitu ya. ada prolog, ada nalog, ada epilog.
Jadi kalau kita mau beranjak maju, tidak mewarisi dendam.
Dari masa lalu, maunya kita pahami ini sebagai peristiwa yang utuh, lengkap, ya, tidak sepenggal-sepenggal, dan memahaminya secara utuh.
Bagaimana seorang Pak Bejo? Saya risetnya mengenai 65 juga di Purwodadi.
Saya banyak mewawancarai guru yang nggak ada hubungannya, hanya karena dia menjadi anggota dari organisasi sayap, diambil.
Kemudian tadi pertanyaan apakah ideologi itu akan berkembang, akan bangkit, partai komunis akan bangkit.
Saya merujuk kepada pendapat Gus Dur, ya kan,
Kita harus membedakan antara organisasi, institusi, dan ideologi.
PKI sudah dibubarkan resmi pada tanggal 12 Maret.
Kemudian juga ada TAP MPRS nomor 25 tahun
Yang tidak memberikan celah secara legal, formal bagi hadirnya lagi partai ini.
Tidak mungkin.
Tapi kalau ideologi, pemikiran, bagaimana kita bisa mengontrol?
Karena itu adanya di kepala orang.
Stigma ini yang berbahaya.
Jadi seperti orang Amerika memandang orang Islam hanya gara-gara melihat ISIS.
Kemudian dipukul rata orang Islam kayak ISIS semua.
Gitu. WTC ya.
Dan stigma ini ketika masuk ke ranah politik, ke kontestasi politik,
Dia bisa menjadi label, bisa jadi cap.
Dan itu saya juga bisa membuktikan digunakan di berbagai kontestasi politik. Berbahaya.
Untuk membunuh karakter orang.
Mereduksi peran sosial seseorang.
Dan juga menjadi stempel yang liar.
Ini yang berbahaya.
Gitu. Jadi stigma.
Kalau tidak ada proses hukum ya Pak ya, proses hukum yang adil gitu.
Kalau kata saya, orang yang menuduh PKI bangkit atau ada anggota
itu adalah hal yang berbahaya
Saya pikir laporkan saja di mana kantornya gitu.
Kan ada perangkat perundang-undangan hukum yang jelas kan.
Tapi kalau tidak ada cuman bangkit, bangkit, bangkit, bangkit gitu.
Ya susah kalau udah hampir 10 tahun bangkit terus.
Jadi marah terus ini orang Indonesia jadi mewarisi dendam aja dari masa lalu.
Komporin gitu ya, tanda kutip ya, Mas Pak Budi ya.
Pak Bejo ini adalah salah satu kita bisa sebut ya Pak ya,
Korban dari sebuah stigma, diskriminasi.
Kemudian juga korban yang dilabeli tanpa adanya persidangan yang adil gitu.
Terhadap Pak Bejo dan juga kawan-kawan yang saat tahun 1979 ya.
Koreksi saya kalau saya salah saat itu.
Bapak 9 tahun di penjara dan ketika keluar dari penjara pun.
Juga Bapak mendapatkan sebuah label atau stigma.
Dan tidak menghentikan masalah yang terjadi saat itu.
Silakan Pak Bejo mungkin bisa bercerita sedikit sama pendengar.
Baiklah, terima kasih ya atas kesempatan yang diberikan ya.
Jadi tadi Mas Boni maupun Pak Agus sudah banyak cerita.
Saya pikir sekarang fokusnya saya memang seorang korban langsung.
Yang bisa jadi mewakili teman-teman saya yang senasib ya.
Jadi pada tahun 65 itu saya baru berumur 17 tahun.
Jadi bukan 14 Mas Boni ya.
Baru umur 17 tahun, yang itu masih anak sekolah ya.
Tetapi sedikit banyak memang mengetahui psikologis massa ketika itu memang ya.
Jadi bagaimana orang-orang yang dituduh anggota Partai Komunis Indonesia.
Ditangkapi, diculik, ya, dibunuh, dikejar-kejar.
Rumahnya dirampok, dibakar.
Banyak orang yang dipenggal kepalanya ya.
Ada yang disilat-silati, itu banyak di daerah-daerah begitu.
Nah, maksud saya begini, pada pertama kali saya terus terang saja.
Merasa tidak menyenangkan sebetulnya.
Saya akan bicara di forum setiap kali, setiap tahun.
Tanggal 1 Oktober atau 30 September, bahkan masih menyebut G30S PKI.
Mulai sekarang jangan gunakan itu lagi.
Karena apa? Itu. Dari penelitian banyak pihak dan saya sendiri yang mengetahui persis.
Cukup gerakan 30 September.
Yang menjadi pertanyaan.
Saya, mengapa dalam tempo 2 kali 24 jam.
Soeharto langsung menuduh PKI adalah dalangnya.
Sekarang kita analogikan, menangkap dalangnya pembunuh Munir saja nggak ketangkap. Ya.
Menangkap itu yang mau melemparin racun atau tugas kepada si Bawesdan aja.
Itu juga nggak ketangkap.
Ini yang begitu kompleks dalam tempo 2 kali 24 jam.
Akhirnya Soeharto memutuskan.
Dan kemudian akibatnya apa?
Seluruh teman-teman saya ya, yang dari IPI, anak pelajar.
Juga yang di Pemuda Rakyat, Gerwani, BTI, yang PKI.
Sudah jelas itu ditangkapi semua ya.
Itu luar biasa.
Jadi saya sekali lagi mohon dengan sangat.
Karena itu bukan permintaan, tapi kalau dengan fakta.
Nanti Mas Boni seorang sejarawan bisa menceritakan ya.
Jadi kalau mengatakan PKI itu sudah mendiskreditkan.
maka saya akan mengeditkan
Kalau memang masih ada yang lain.
Marilah kita silakan duduk bersama dan mari kita bahas secara fair.
Dan maka itu pentingnya kita harus ada pengungkapan kebenaran.
Selama ini belum dilakukan.
Maka setiap tahun kita akan dimunculkan lagi, munculkan lagi.
Bahwa orang-orang yang dituduh anggota Partai Komunis Indonesia ketika itu.
Itu adalah orang-orang yang sangat baik.
Betul secara baik.
Saya harus bilang anak muda ketika itu.
Orangnya rendah hati, jujur, anti poligami.
Tidak ada itu.
Mau membunuh, tidak ada. Ya.
Jadi ini semuanya digoreng.
Soal PKI itu ateis, anti Tuhan, tidak benar.
Saya punya bapak yang dianggap orang komunis.
Sekarang haji, betul ya.
Dan juga orang-orang yang saya temuin.
Itu semuanya juga Islam yang taat.
Dan ketika saya ditahan,
Saya termasuk muazin.
Yang luar biasa hebat di Kalong.
Saya pelantun azan yang luar biasa di penjara, bukan di penjara, di kami interogasi Kalong.
Dan setelah di Salemba.
Saya juga seorang pengikut paduan suara gereja.
Yang sangat aktif.
Saya bukan orang ateis yang cinta kepada Tuhan, ya.
Nah, karena itu pada kesempatan ini.
Saya hanya ingin mempertanyakan kepada yang terhormat.
Bapak Komnas HAM, Pak Taufan, ya, Pak Ahmad.
Kemudian Mas Agus Wijoyo sering kali berjumpa.
Ini kan sudah 55 tahun sejak tahun 65.
Itu isu ini selalu digoreng.
Belum adanya kepastian hukum.
Saya ditahan, ditangkap 9 tahun.
Ya, saya punya jari ini, ya.
Dan tidak dibawa ke pengadilan. Ya.
Kemudian setelah kami bebas juga masih dimonitor.
Kami punya KTP ada ex-tapol.
ETP itu susah untuk cari pekerjaan.
Tapol mempunyai semangat kerja yang luar biasa.
Nah, pertanyaan saya begini.
Apakah masih selama hidup?
Kasus 65 itu digoreng seperti ini?
Karena itu sudah saatnya negara.
Gunakanlah wewenangnya untuk hadir.
Korban ini juga bangsa kita sendiri.
Warga Indonesia yang perlu dilindungi ya.
Ada pasal di undang-undang.
hksjm tiga puluh sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ada itu Undang-Undang Nomor 26 tahun 2000.
Yang perlunya dibentuk pengadilan HAM ad hoc.
Mengapa ini tidak dilakukan? Ya?
Kita harus ada punya keberanian ya.
Yang saya minta itu yang pemegang kekuasaan ini.
Gunakanlah itu undang-undang yang ada.
Undang-undang yang belum ada.
Jadi yaitu apa?
Semua kasus pelanggaran HAM itu bisa.
Bahkan ini adalah janji dari presiden kita.
Yang terhormat Pak Jokowi.
Akan menyelesaikan kasus pelanggaran HAM berat.
Secara berkeadilan dan bermartabat.
Kenapa ini tidak dilakukan?
Jangan karena kita.
Karena ada kelompok sana.
Itu maaf, itu hanya okol ya.
Kita harus gunakan secara hukum.
Sekaligus saya akan menjawab.
Tidak ada sedikit pun.
Tidak ada satu gelugut di
Dibagi 1000.
Keinginan orang-orang PKI itu berontak.
Dan semuanya kami ingin berkorban.
Dan mengabdi kepada Indonesia. Ya.
Saya juga penganut Pancasila. Ya.
Dan di dalam undang-undang dasar kami.
Anggaran dasar YPKP juga jelas.
Ingin membantu pemerintah.
Untuk mengamalkan Pancasila dan Undang Dasar 45.
Tetapi kami masih tetap dipersekusi ya.
Jadi sekali lagi ya.
Supaya kalau memang negara Indonesia.
Negara hukum harus tegakkan secara hukum.
Karena masalahnya begini.
Kalau belum ada kepastian hukum,
Itu LPSK juga nggak bisa mengeksekusi.
Memberikan semacam kompensasi.
Pak Ahmad ya dan Komnas HAM juga mengatakan.
Karena nggak ada proses hukum.
Maka dari itu yang saya mohon.
Waduh, sayang sekali ini.
Oke, nanti kita akan coba menghubungi Pak Bejo lagi.
Karena ada gangguan teknis, ini adalah salah satu permasalahan.
Yang biasa terjadi.
Pada saat berhubungan lewat sistem daring ya.
Para pendengar, kita tetap akan menghubungi Pak Bejo tentunya.
Untuk mendengarkan atau melanjutkan cerita dari Pak Bejo.
Serta seperti apa desakan yang dialamatkan kepada pemerintah.
Tapi kalau misalnya bicara desakan kepada pemerintah.
Kita akan tanyakan tersebut ke Komnas HAM.
Tapi sebelum saya ke Pak Taufan,
Saya ingin menanyakan dulu kepada Pak Agus, Pak.
Terkait dengan isu komunisme.
Yang hampir tiap tahun muncul ini, Pak.
Kalau dari kacamata Bapak sebenarnya,
ketika pak agus mengatakan
Ketika isu ini digoreng.
Siapa sih sebenarnya pihak yang paling diuntungkan?
Oleh hal ini gitu, Pak?
Pihak yang paling diuntungkan.
Oleh hal ini dengan
Memunculkan hantu PKI.
pada malam Jumat, gitu ya.
Kok ya pas malam Jumat? Ya, Monggo, Pak.
Ya, kita melihat bahwa
Nah, ini banyak sekali hubungan.
Walaupun tidak berarti historia don amor ya. Ini kuncinya ada pada historia, sejarah.
Kita melihat PKI itu di dalam perjalanan sejarah bangsa Indonesia banyak melakukan tindakan-tindakan.
Yang dianggap merugikan perjuangan bangsa Indonesia. Tadi disebutkan tahun 1948, memang.
Mendapatkan penutupan buku dari pemerintah untuk memberikan kesan pada waktu itu bahwa.
Indonesia itu demokratis, maka PKI memang direhabilitasi. Kemudian kita melihat juga.
Meningkatnya tindakan kekerasan untuk memaksakan kebijakan sekitar tahun 63 menjelang 65. Dan
Memuncak pada tahun 65. Nah, di sini kita tidak bisa bicara ya tentang bukti.
Itu nanti mungkin perlu ada forum tersendiri untuk menunjukkan dari mana itu saya bisa mengatakan.
Seperti itu. Dan dari mana Mas Bejo bisa mengatakan seperti itu? Nah, memuncak di sana. Sehingga pada
Sebahagian komponen bangsa Indonesia itu mencetak trauma. Saya terus terang saja dengan latar belakang.
TNI itu ada istilah bahaya laten komunis.
Karena berkali-kali komunis itu menyimpang dari perjuangan bangsa Indonesia dan mengambil jalan.
Sendiri untuk tujuannya sendiri. Nah, oleh karena itu ini mudah digoreng dan PKI itu di
Dalam sejarah Indonesia, tolong saya dikoreksi juga oleh Mas Boni, yang menghadapinya adalah ada
Dua golongan. Satu adalah
Golongan agama, khususnya Islam, dan yang kedua adalah golongan militer, khususnya Angkatan Darat. Ini.
Dua yang menjadi oposisi dari komunis, dari kalangan Islam karena ya kesan yang tercetak bahwa PKI itu.
Adalah ateis, tidak beragama, khususnya bertentangan dengan Islam. Terus.
Hal-hal yang sifatnya praktis yang bisa menghambat dari pelaksanaan program dari PKI. Misalnya
Land Reform ya, terbenturnya itu dengan ulama-ulama NU. Sedangkan Angkatan Darat itu berkepentingan.
Untuk melihat Pancasila, untuk melihat Indonesia seperti dicita-citakan dan dicanangkan tahun 45.
Angkatan Darat sudah mencium ada gejala-gejala gelagat-gelagat di mana PKI itu memaksakan kebijakan-kebijakan yang bisa menimbulkan persepsi ini kebijakan yang khas ada di negara-negara komunis.
Misalnya pembentukan Angkatan Kelima, misalnya mempersenjatai buruh dan tani.
Land reform itu sendiri saya sudah katakan. Nah, itu diwaspadai betul oleh Angkatan Darat dan dengan figur dan ketokohan Presiden Soekarno pada waktu itu yang karismatis, tidak terjadi bentrokan langsung.
Tetapi karena berita bahwa Presiden Soekarno itu menderita sakit, maka masing-masing itu menunggu-nunggu. Sakit keras ya.
Siapa yang pertama kali nanti akan mendengar dan bisa untuk mengambil alih suksesi kepemimpinan.
Karena ini masalahnya jangan sampai keduluan. Itu adalah situasinya pada saat itu.
Nah, oleh karena itu juga TNI Angkatan Darat melihat, mewaspadai dengan cermat.
Ini menimbulkan trauma, khususnya pada dua komponen bangsa itu, sehingga ini mudah digoreng.
Ini mudah digoreng.
Nah, penggorengan itu juga sebetulnya mudah untuk mengadakan mobilisasi terhadap personel yang ada di dua komponen itu.
Yang juga mungkin tidak berpikir panjang dan cara berpikirnya masih tertambat kepada paradigma masa lalu.
Yaitu komponen TNI khususnya Angkatan Darat dan komponen agama Islam.
Ini mudah.
Apalagi soliditas antara dua golongan ini juga cukup erat ya, Pak Agus ya.
Ini mudah untuk dimobilisasi, untuk menjadikan mereka sebagai golongan yang solid.
Untuk menghadapi musuh yang memang sudah tercetak sebagai bahaya laten.
Nah, tinggal dua golongan ini sebetulnya karena sudah dimobilisasi menjadi solid.
Ini akan dikerahkan ke mana untuk apa? Ini adalah pertanyaan kita selanjutnya.
Jadi PKI itu merupakan sebuah tema yang mudah untuk membangun solidaritas pada komponen-komponen yang tercetak berhadapan dengan track record PKI di dalam sejarah perjalanan bangsa Indonesia.
Oke, Pak Agus, terima kasih. Nanti saya akan ke Pak Agus lagi. Sebelumnya saya mau mengucapkan selamat datang kembali, Pak Bejo.
Oke, Pak Bejo bisa dengar suara kami ya, jelas ya?
Ya, ya, mohon maaf tadi terputus ya. Oke. Rupanya chargernya lepas. Tidak apa-apa, Pak.
Oke, nanti kita sambung lagi lah.
Ya, Berarti chargernya sekarang aman ya Pak Bejo ya?
Aman, aman, udah selesai sekarang ya, ya.
Gimana, mau kita lanjutkan apa enggak?
Bentar, sebelum saya ke Pak Bejo, saya ke Pak Taufan dulu Pak, dengan adanya bermacam desakan. Oke.
Kemudian juga kita ini kalau misalnya mengingat janji saat itu sosok yang sekarang terpilih sebagai presiden.
2019 ke depan sampai 2024 ini salah satunya adalah menyelesaikan bermacam-macam kasus pelanggaran HAM berat.
Dan mungkin juga salah satunya, bukan mungkin lagi ya Pak, salah satunya pastinya adalah kasus-kasus dari mereka yang tidak mendapatkan persidangan atau trial, fair trial terkait dengan kasus-kasus yang terjadi pasca G30 SPKI atau pasca 1969 tersebut.
Mungkin Pak Taufan sendiri dari Komnas HAM pernah berdiskusi.
Atau sejauh apa hasil diskusi dan mungkin pembicaraan dengan pemerintah terkait dengan strategi atau apa ya, niat mereka, niat dari pemerintah untuk menyelesaikan ini?
Ya, sudah berkali-kali.
Dan belum ada solusi yang meyakinkan ya.
Oke, bukan jadi prioritas nih Pak berarti ya?
Ya, di periode yang sekarang Pak Menko Pak Mahfud.
Ada usulan-usulan yang menurut kami lebih.
Lebih konstruktif gitu.
Dibandingkan yang sebelumnya ya.
Jadi yang sebelumnya kan tiba-tiba bikin tim terpadu atau apa segala macam yang kami nggak tahu apa dasar hukumnya itu.
Tapi yang sekarang misalnya ada usulan untuk kembali menghidupkan undang-undang KKR.
Dan itu kan sebetulnya satu pendekatan yang juga di belahan dunia ini juga diakui sebagai satu cara penyelesaian yang beradab terhadap kasus-kasus.
Pelanggaran HAM yang berat. Ya.
Misalnya dulu ada kasus di Afrika Selatan, ada juga di beberapa negara-negara lain ya yang sudah melakukan itu. Gitu.
Nah, untuk Aceh misalnya juga memang dari dialog perdamaian yang dulu terjadi.
Difasilitasi oleh mantan Presiden Finlandia Martti Ahtisaari, itu juga memang ada diskursus ya.
Untuk kemudian diselesaikan dengan jalan kaki.
Jadi sekarang ada tawaran itu ya.
Walaupun kami katakan tidak seluruh kasus bisa seperti itu.
Misalnya kasus yang pelanggaran HAM berat di Papua misalnya.
Pertimbangan politik dalam negeri, lokal, dan juga internasional, mungkin pilihannya tetap harus melalui proses pengadilan misalnya.
Jadi kasusnya berbeda antara satu dengan lain.
Ada kasus yang kami tangani, salah satunya itu dulu.
Petrus ya.
Hmm.
Ini pelaku pelakunya misalnya, saya nggak boleh sebut nama kan karena itu pro justisia ya.
Tapi pelaku-pelakunya sudah meninggal dunia.
Keluarga-keluarga korban juga sangat sedikit yang mau mengakui bahwa mereka misalnya adalah keluarga korban.
Jadi ada jejak yang hilang untuk kemudian kalau ini mau diteruskan ke pengadilan hak asasi manusia misalnya seperti itu.
Tapi ada yang juga proses yang
Menurut kami menjadi semacam setback yang apakah ini tidak disadari atau gimana gitu.
Misalnya beberapa hari yang lalu pelantikan dari dua pejabat Kementerian Pertahanan yang itu sebetulnya dulu terlibat di dalam peristiwa penghilangan paksa.
Dan sudah melalui proses pengadilan militer.
Memang dalam Mahmilti vonis untuk dipecat itu dihilangkan.
Yang ada vonis pidana.
Kurungan badan ya.
Tapi kan tetap artinya ada pengakuan pengadilan.
Tapi sekarang malah diangkat.
Padahal kasus besarnya belum gitu. 16.095.
yang kasus kasus besar seperti seribu sembilan ratus enam puluh lima seribu sembilan ratus enam puluh sembilan seribu sembilan ratus tujuh puluh gitu
Seperti salah satunya Pak Bejo dan juga teman-teman.
Kemudian juga bagaimana proses rekonsiliasi sendiri.
Apakah itu juga jadi pembicaraan dengan Kemenko Polhukam, Pak?
Tidak secara spesifik ya.
Tapi dengan presiden pernah.
Dengan yang lain-lain sudah pernah.
kalau saya mau menggambarkan
Kalau saya mau menggambarkan ekspresinya itu ya.
Seperti pernah kita dengar Pak Jokowi pidato.
Walaupun bukan itu yang dia katakan.
Tapi kurang lebih begitu.
Gitu. Ruwetnya kenapa sih Pak Taufan kalau boleh tahu mungkin? Ya, kita Ruwetnya
Kita harus mengakui ya.
Bahwa ada komplikasi hukum yang secara teknis misalnya memang tidak mudah.
Misalnya karena terduga-terduga pelaku itu.
Maupun ini tidak hanya K95 tapi yang lain-lain.
Tapi juga misalnya.
Barang bukti-barang bukti atau saksi-saksi yang terutama terduga.
Itu banyak yang sudah meninggal dunia misalnya.
Itu kan jadi rumit kan kita.
Tidak semua, tetapi ada yang seperti itu.
Tapi yang paling utama adalah memang karena masih ada institusi-institusi yang ya tetap bertahan untuk tidak merelakan kasus ini dibawa ke pengadilan gitu.
Seperti itu ya.
Sehingga memang apa yang kita sebut sebagai impunitas.
Itu masih menjadi isu besar di dalam penegakan hukum di Indonesia.
Tapi tentu itu satu hal.
Hal lain tentu ada langkah-langkah hukum yang terus kita lakukan.
Misalnya memberikan SKKP HAM.
Jadi surat keterangan korban pelanggaran HAM yang berat itu.
Pada teman-teman 65 itu paling banyak yang dapat.
Tetapi bukan berarti tidak ada kontroversinya.
Kantor Komnas ini memang ini karena COVID agak reda lah.
Biasanya tuh apalagi kalau udah bulan September pasti ada yang demo Komnas HAM.
Minta supaya SKKP HAM itu dibatalkan misalnya.
Dengan berbagai cara lah.
Walaupun saya kalau saya pengalaman saya selama hampir 3 tahun sih, menurut saya masih demonstrasi yang wajar-wajar saja ya.
Saya tidak merasakan ada tekanan yang menakutkan.
Sehingga itu saya tetap mengatakan tidak bisa.
Ini kebijakan berdasarkan peraturan perundang-undangan yang ada.
Dan kami tidak akan pernah membatalkan SKKP HAM sebagai sebuah peraturan Komnas HAM.
Dan itu tidak hanya diberikan kepada korban 65.
Tapi juga kami memberikan juga kepada misalnya korban Talangsari, ya, Tanjung Priok.
Sekarang juga kita sedang melakukan verifikasi untuk korban-korban di Aceh ya.
Kita sekarang buat lagi satu pendekatan.
Yang kita sebut sebagai semacam guideline.
Ya, karena kan Ini penyelesaian kasus 1965 atau secara global kasus? Secara global.
Misalnya ada guideline yang kita susun sekarang.
Yang salah satu poinnya itu mengatakan begini.
Bahwa kewajiban negara untuk memenuhi apa yang kita sebut sebagai pemenuhan hak hak korban.
Katakan apakah itu reparasi, rehabilitasi, dan lain-lain.
Tetapi dia tidak boleh dipertukarkan dengan hukum.
Karena ada langkah-langkah terutama di sebelum ini ya.
Yang itu ingin mempertukarkan.
Jadi orang-orang ini kemudian didekati korban.
Ya, kemudian dikasih bantuan sosial atau lain-lain.
Tapi dengan catatan tidak lagi menuntut proses hukum.
Padahal hukum kan nggak boleh, nggak bisa begitu.
Ya, karena itu kami dalam guideline kami katakan.
Tanggung jawab negara adalah merehabilitasi, memberikan bantuan, dukungan, segala macam kepada korban-korban pelanggaran HAM.
Dan itu adalah kewajiban negara kepada korban.
Tidak bisa dipertukarkan dengan proses hukum.
Jadi bukan berarti karena itu kemudian proses hukumnya selesai. Ya.
Nah, proses hukum itu bisa macam-macam.
Salah satu dulu yang pernah dicoba.
Saya ingat betul, termasuk Pak Agus juga salah satu yang terlibat.
Pak Bejo Untung juga waktu itu terlibat.
Nanti saya tanya sama Pak Bejo soal penukaran.
Untuk mencoba melakukan langkah yang kita sebut sebagai rekonsiliasi misalnya.
Komnas dalam soal ini tentu saja tidak dalam posisi menyetujui atau menolak.
Karena kami hanya merujuk pada undang-undang yang ada.
Kami katakan selalu undang-undang yang ada sekarang itulah Undang-Undang 26 tahun 2000.
Yang itu pasalnya jelas kata.
Mengatakan hasil penyelidikan Komnas HAM itu mesti diteruskan oleh Kejaksaan Agung dalam proses hukum.
Jadi nggak ada peluang untuk rekonsiliasi di situ.
Walaupun ada pasal yang menyebut itu kan, tapi undang-undang KKR-nya sudah dibatalkan oleh MK.
Tetapi seandainya pemerintah kemudian mengeluarkan apakah lewat undang-undang baru atau perpu.
Kemudian isinya tentang KKR.
Komnas HAM tentu akan menggunakan undang-undang itu.
Kami bukan lawmaker.
Kalau ada undang-undang sudah dihasilkan oleh pemerintah dan DPR misalnya, ya tentu saja Komnas HAM harus patuh pada undang-undang itu.
Yang sekarang ada Undang-Undang 26.
Karena itu Komnas HAM selalu kalau ditanya selalu bilang proses pengadilan.
Tidak ada pilihan lain gitu.
Tetapi saya kira langkah-langkah sudah ada.
Seperti di Aceh juga sekarang sudah mulai ada titik terang.
Walaupun masih panjang pasti nanti akan ada perdebatan-perdebatan.
Karena di sana juga ada kubu-kubu.
Kalau di Papua bahkan lebih suram ya.
Karena kasusnya masih terjadi.
Kalau di Aceh kan alhamdulillah sudah ada perdamaian.
Bahkan mantan-mantan GAM itu sudah jadi pejabat politik.
Ketika misalnya ada pemanggilan dari Komnas HAM terhadap tokoh-tokoh itu, bahkan mereka bergandeng erat dengan pihak militer, dengan pihak pejabat di tingkat nasional.
Karena itu rekonsiliasi di kalangan mereka sebenarnya sudah terjadi setelah peace agreement di Helsinki itu.
Tetapi proses hukum belum.
Karena juga diagendakan di situ pelanggaran HAM ini harus ada solusinya. Gitu.
Meskipun diskursusnya ketika mereka dulu berdamai itu adalah diskursus rekonsiliasi.
Tapi kan belum ada undang-undangnya.
Karena itu kita bilang Undang-Undang 26 pengadilan gitu.
Nah, untuk 65 sekali lagi,
Langkah-langkah terobosan sudah pernah dilakukan.
Ya. Tetapi sekali lagi kami katakan selalu, langkah-langkah terobosan itu selain ada proses politik, dialog, dan macam-macam, tentu harus ada dasar hukum.
Nah, jangan kemudian kembali mengulang pengalaman saya.
Ini kan anak apa ya, saya ini orang yang sebetulnya sebagian besar waktu saya dari anak-anak sampai saya menjadi dosen, aktivis itu di masa Orde Baru.
Saya masih ingat betul itu.
Eka, Eki, Eka, Eki itu aja dulu kan.
Kalau kita Semuanya sih berada dalam masa yang sama nih Pak. Ini kenapa kok sekarang dimunculkan lagi gitu? Oke. Aneh.
kenapa kok sekarang dimunculkan lagi gitu
Ini akan mengganggu menurut saya ya. Saya.
Soal sejarahnya, soal aspek politiknya mungkin Pak Agus dan Mas Boni lah.
Tapi bagi kami Komnas HAM, menurut kami ini akan berpengaruh terhadap bagaimana kita harus mencari jalan keluar dalam menyelesaikan masalah-masalah.
yang lalu, terutama pelanggaran HAM yang berat itu.
Kalau kita terus memelihara tadi itu ya, isu-isu yang menurut saya.
Saya teringat di zaman saya masih anak remaja ada Eka, Eki gitu.
Yang saya tanya orang tua saya, apa sih EKEG?
Oh, itu ada ekstrim kanan, ada ekstrim kiri.
Apa bentuknya gitu kan.
Terus kita belajar sejarah di sekolah, di perkuliahan.
Oh gini gitu.
Padahal apa yang dijadikan.
Hantu gorengan itu ya sebetulnya sesuatu yang dalam perdebatan.
Karena saya dasar basic saya dari FISIP ya.
Dalam diskursus di kuliah ilmu sosial, ilmu politik itu sesuatu yang kita biasa aja bicara gitu.
Sebagai bahan pembicaraan aja ya Pak ya.
Saya dosen ya, saya ngajar tentang salah satu teori konflik misalnya.
Saya akan membedah itu dari pendekatan apa itu pendekatan.
Marxist teori misalnya.
Kemudian saya bandingkan dengan post Marxis.
Karena saya dulu ambil masternya belajar dengan Laclau ya, tentu saya bandingkan lagi dengan post-Marxis.
Itu perdebatan akademik yang biasa gitu.
Tapi kok ada di luaran semangat pertentangan yang tadi anti ideologi.
Eka-eki yang sebagai orang yang dibesarkan dalam zaman Orde Baru, saya nggak melihatnya mana ini sebetulnya gitu. Oke.
Yang Eka-nya mana, yang Ekinya mana.
Ya sekarang kok terulang lagi gitu setelah kita dalam
Ada pengejawantahan yang konkret gitu ya Pak ya.
Saya mumpung ini isunya masih sedikit panas gitu.
Tadi saya tertarik soal penukaran hukum yang terjadi gitu kepada korban-korban.
Pak Bejo pernah mendapat hal seperti itu, Pak?
Mungkin Pak Agus juga bisa menjawab gitu sebagai keluarga dari almarhum Pak Mayjen Sutoyo.
Apakah pernah ada semacam tawaran gitu untuk
Menekan keterangan yang muncul, kesaksian yang muncul dari para korban yang terdampak gitu akibat peristiwa 1965 ini.
Mungkin Pak Bejo dulu, Pak.
Baiklah, ya, jadi tadi saya mohon maaf tadi terputus ya karena ada teknis komputer saya. Oke.
Jadi tadi Pak Ahmad Taufik Damanik.
Pak Taufan ya dari Komnas HAM sudah menceritakan masalah upaya-upaya.
komnas ham mempunyai masalah upaya upaya
Maupun negara dalam rangka untuk katakanlah hadirlah di korbannya.
Khususnya bahwa memang korban 65 sebagian, sebetulnya belum terlalu sebagian besar ya.
Sudah banyak yang memperoleh apa yang disebut SKKPH.
Saya menyebutkan surat keterangan korban pelanggaran HAM berat, ya, SKKPH.
Nah, bagi kami para korban Pak Taufan ya, dengan pemberian surat ini.
Itu pun sudah merupakan suatu penghargaan, ya, suatu pengakuan.
Namun sayangnya itu belum menyeluruh ya.
Saya dengar paling mungkin baru sampai 3.000 orang atau mungkin 5.000 orang. Ya.
Padahal jumlah korban 65, saya bisa taksir jutaan, Pak, ya.
Teman-teman kami yang di desa yang tidak berani muncul karena takut, itu jumlahnya ribuan.
Katakanlah satu kabupaten ada 1.000 orang saja.
Dikalikan 200 kabupaten saja, itu paling sedikit harus ada 200.
Nah, karena itu saya menuntut ya dan mendesak kepada Komnas HAM.
Mengapa tidak Komnas HAM turun ke lapangan, memverifikasi korban, mencatat,
Dan itu langsung diberi rekomendasi bahwa yang bersangkutan adalah korban pelanggaran berat.
Tidak sulit ya, karena bisa ditanyakan apakah pamannya hilang, apakah bapak atau ibu pernah ditahan ya.
Untuk gunanya apa? Ini adalah suatu pengakuan negara.
Memang hal yang penting bagi kami, satu apa? Ada acknowledgement, pengakuan.
Bahwa negara telah melakukan, mohon maaf, kejahatan kemanusiaan.
Ini tidak bisa dihindari, mohon maaf saya katakan ya. Karena apa?
Tahun 65 aparat negara, apakah itu tentara, apakah itu polisi, desa, camat.
Itu semuanya rame-rame mendiskreditkan kami sebagai korban.
Kami orang tahanan politik, ya. Kami orang yang dituduh PKI dan layak untuk dihancurkan.
Ini harus diakui ya. Nah, berikutnya apa?
Ini sebetulnya sangat mudah ya.
Karena tadi saya katakan, kami juga warga negara yang berhak dilindungi secara hukum.
Supaya apa? Negara dengan sejujurnya mengatakan ada semacam pengungkapan penyesalan.
Oke lah, kalau tidak berani mengatakan maaf.
Pengungkapan penyesalan telah terjadi suatu peristiwa dahsyat tahun 65.
Sehingga mengorbankan jutaan manusia tidak berdosa sampai di dalam tahanan.
Penjara dan lain sebagainya ya.
Nah, masalahnya begini, ada yang mengatakan, wah itu pelakunya sudah pada meninggal, Pak.
Jadi sulit untuk dibawa ke pengadilan. Nah, saya jadi balik bertanya.
Ini kejahatan ini bukan orang per orang. Bukan satu orang jenderal, dua orang jenderal atau bawahannya, bukan.
Tetapi ini sudah diwakilkan oleh state, penguasa pemerintah. Ya.
Karena itu andai kata pemerintah dengan sejujurnya mengatakan yang seperti saya katakan.
Pengungkapan penyesalan itu sudah suatu entering point ya.
password yang untuk penyelesaian seribu sembilan ratus enam puluh lima
65. Nah, berikutnya, karena negara kita negara hukum, ya selesaikan secara hukum.
Supaya ada kepastian hukum.
Dan saya juga mengatakan begini.
Teman-teman saya yang di luar negeri misalnya sampai dicabut paspornya, ya.
Itu sampai terlunta-lunta, itu luar biasa itu.
Berapa juta aja kerugiannya, ya.
Kemudian teman-teman kami yang di sini di Jakarta, rumahnya disita.
Tanahnya disita sampai sekarang belum dikembalikan.
Ini harus diselesaikan.
Kalau tidak, ya, Indonesia akan dicatat oleh sejarah sampai kapan pun.
Termasuk negara yang tidak memperhatikan warganya.
Dan termasuk kejahatan kemanusiaan.
Dan itu harus dipertanggungjawabkan.
Apakah ingin, ya, ingin seperti Turki yang termasuk disebut sebagai genosida, ya?
Tentu saja tidak.
Apalagi Indonesia menerapkan ingin menjadi negara anggota Dewan HAM PBB.
Yang menghormati hak asasi manusia.
Mengapa di negaranya sendiri, ya, saya nggak usah jauh-jauh, ya.
Tahun dalam tahanan dirampas haknya.
Saya tidak bisa bersekolah. Ya.
Tidak bisa cari makan.
Dipaksa untuk kerja tanpa diupah.
Dan ini harus diselesaikan.
Bukan cuma saya saja.
Jutaan teman-teman kami ya.
Jadi mohon kalau ini tidak segera diselesaikan, bisa menjadi satu bom waktu.
Bom waktu apa?
Suatu saat meledak terus, digoreng, digoreng.
Nah, kembali kepada tadi dikatakan masalah isu bangkitnya PKI dan sebagainya.
Saya ingin bertanya.
itu di dalam pasal uud empat puluh empat

Sudah sangat jelas.
Setiap warga negara diberi kebebasan untuk menganut aliran kepercayaan masing-masing.
Indonesia untuk semuanya.
Mengapa ada salah satu golongan yang kena diskriminasi?
Ini tidak fair.
Jadi kalau kita bicara demokrasi tetapi itu kami tidak ada kebebasan untuk mewakilkan orangnya, ya.
Jadi karena itu saya pikir Indonesia betul.
Cek, cek.
Seperti apa yang dikatakan oleh Bung Karno.
Sedikit saya akan menyinggung dari Bapak Agus ya.
Mohon maaf karena Pak Agus konsep berpikirnya masih angkatan darat ya.
Jadi saya tidak sepakat kalau selalu mengungkit atau membandingkan bahwa PKI itu berbahaya, mau bikin ini.
Ini Bung Karno saja mengatakan, Pak Agus ya.
PKI adalah organisasi partai yang revolusioner.
Feodalisme dan fasisme.
Dan tanpa PKI, ya mungkin Indonesia tidak akan menjadi negara termasuk pemimpin new emerging forces.
Dan itu adalah jasa dari PKI.
Dan orang-orang komunis katakanlah begitu ya.
Itu juga orang yang butuh pengabdian pada negaranya.
Saya sebenarnya tidak suka mengatakan komunis itu jahat ya.
Mereka orang-orang yang rendah hati.
Mereka hidup sederhana.
Saya di dalam penjara sendiri, meskipun saya orang tidak pernah dibesuk,
Tetapi karena ada teman-teman kami orang-orang tahanan PKI itu betul-betul solidaritasnya kuat.
Kami bisa hidup dengan baik. Ya.
Itu luar biasa.
Jadi karena itu ya.
Nah, kalau tadi disinggung, wah itu aksi sepihak land reform.
Justru ya orang-orang PKI itu.
Membela kaum tani melaksanakan Undang-Undang Pokok Agraria.
Di mana ada pembatasan penguasaan tanah.
Sekaligus saya membantah ya.
Bahwa orang-orang di BTI menguasai itu tidak benar.
BTI itu justru memanfaatkan tanah tidur, tanah yang nganggur, ditanami dan dimanfaatkan untuk rakyat yang miskin. Ya.
Jadi sekali lagi.
Marilah kita berbicara secara jernih.
Bahwa sebetulnya teman-teman kami yang pernah ditahan itu orang-orang yang tidak sejelek yang dituduhkan.
Saya sekali lagi merasa hormat.
Andai kata Pak Agus Wijoyo.
Bisa mempertemukan kami ya dengan orang-orang yang katakanlah nggak mengerti.
Kami orang yang
Tidak ada sedikit pun pikiran untuk berontak atau melawan pemerintah.
Kami justru ingin mengamalkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Mari kita sepakat.
Dan saya setiap kali ketemu dengan teman-teman dari tentara, polisi,
Karena mereka orang-orang muda yang belum ngerti apa-apa.
Ya, saya bilang zamannya ini memang anak bawaan orang banyak nggak ngerti apa-apa.
Tapi memang jenderalnya yang perlu kita pertanyakan.
Jadi kembali Pak Agus ya.
Bahwa peristiwa 65 sebetulnya rekayasa yang sangat sistematis dan strategis dari proyek imperialisme.
Untuk menggulingkan Bung Karno.
Dan terlebih dulu untuk itu adalah.
Dengan cara menghancurkan PKI.
Ini ada dokumennya.
Dokumen CIA yang sudah dipublikasikan.
Jadi sudah sangat jelas.
Maka itu saya tidak sepakat andai kata selalu wah seolah ABK itu hantu.
Itu tidak benar.
Kita katakan bahwa yang mengatakan bahwa orang-orang, katakanlah orang komunis itu juga warga negara yang ingin membangun negaranya.
Maaf, saya juga bukan orang Kumiles ya.
Karena saya waktu itu masih anak muda.
Tetapi saya merasa hormat terhadap kerja-kerja beliau.
Baik, Pak Agus, monggo tanggapannya Pak di
Tadi juga ada apa ya namanya semacam tawaran untuk rekonsiliasi dalam sebuah wadah gitu.
Antara militer kemudian juga dari korban-korban 19.
Baik, terima kasih.
Saya senang sekali menyambung pembicaraan Pak Bejo.
Karena saya bisa balikkan semua yang dikatakan oleh Pak Bejo terhadap Pak Bejo.
dari sisi saya
Dari sisi kami,
Dari sisi katakanlah apa sih yang anti PKI ya.
Kami balikkan sepenuhnya kepada Pak Bejo.
Nah, ini semua kuncinya ada pada Pak Boni.
Sejarah, Pak Boni.
Jadi pada waktu tahun 2016 saya mengadakan simposium.
Saya hadir, Pak.
Saya gunakan subtitlenya itu dalam pendekatan sejarah.
Karena dari sejarah itu kita bisa menelusuri semua.
Kita bisa kilas balik menelusuri semuanya.
Yang kedua adalah bahwa tadi dikatakan oleh Pak Boni itu prolog, apa itu, log, log, log, log, banyak sekali.
Tapi, nah, masing-masing penggalan itu.
Itu punya favoritnya.
Yaitu kalau tadi sisi, katakanlah saya pakai istilah Orde Baru.
Mungkin tidak tepat secara politis ya.
Tapi yang lawannya PKI pada waktu itu.
Favoritnya Orde Baru itu adalah Lubang Buaya.
September sampai dengan 1 Oktober, pemakaman 5 Oktober.
Juga sebetulnya termasuk sebelumnya.
Juga untuk Pak Bejo, PKI itu direhabilitasi oleh pemerintah resmi Indonesia.
Pimpinan Presiden Soekarno menjadi diakui kembali.
Karena tadi untuk memberi kesan bahwa Indonesia itu demokratis sebagai negara yang baru merdeka.
Itu mendapatkan pengampunan dari pemerintah Indonesia.
Seandainya tidak mendapat pengampunan, mulai sejak itu tidak ada PKI.
Nah tadi, penggalan-penggalan favorit.
Penggalan favoritnya dari komunitas Pak Bejo itu adalah 2 Oktober ke sini.
Dengan cerita narasi Pak Bejo dikejar-kejar oleh baik itu oleh TNI.
Ataupun oleh masyarakat dari kalangan Islam khususnya NU.
Sehingga terjadi konflik horizontal pada waktu itu.
Itu favoritnya komunitas Pak Bejo.
Tapi di sini ini adalah favoritnya dari Orde Baru.
Nah, ini nggak pernah ketemu, nggak pernah ketemu.
Dari komunitas Orde Baru sangat enggan untuk membicarakan 2 Oktober ke sini.
Karena tadi itu yang ada di slide itu yang menjadi urusan Pak Ahmad Taufan Damanik.
Saya nggak nyangka Pak Damanik itu begitu muda, nggak tahu Eka Eki gitu Pak.
Dulu saya ngelotok itu Eka Eki itu.
Jadi sampai di mana saya tadi? Oke.
Itu enggan masuk ke situ. Orde Baru itu enggan masuk ke situ.
Nah, itulah saya setuju, di situ ada aspirasi untuk memberikan tanggung jawab negara.
Dengan tadi sudah dijelaskan tuh di slide itu ya, pointers itu, tanggung jawab negara.
Tetapi juga komunitas Pak Bejo.
Enggan untuk menyebut sebelum 1 Oktober.
Bahkan tidak pernah lagi menyebut-nyebut 48.
Kalau dikatakan bahwa land reform itu adalah memanfaatkan lahan tidur untuk petani lapis bawah.
Ada seorang Babinsa ataupun seorang TNI yang dibunuh di Bandar Betsy, Sumatera Utara.
Oleh BTI, Badan Barisan Tani Indonesia itu.
Nah, saya tidak akan berdebat ya soal data-data seperti itu.
Karena harus lengkap itu.
Tapi yang saya ingat saja, itu noktah-noktah dari titik-titik perjalanan.
Nah, ini nggak pernah ketemu. Selama ini tidak pernah ketemu, tidak akan tercapai rekonsiliasi.
Pak Bejo tadi mengatakan pemerintah memberikan perhatian.
Yes, saya setuju.
Pendapat saya harus dalam kerangka besar rekonsiliasi.
Nanti kita bicara apa yang pemerintah harus berikan kepada warga yang mengalami kerugian akibat daripada tindakan kekerasan.
Semuanya nanti keluar dari Punchali.
Tapi pertama adalah rekonsiliasi.
Sekarang banyak yang dikatakan sebagai rekonsiliasi.
Alamiah, kumpul, sudah makan bersama.
Ada satu bagian penting dari rekonsiliasi itu yang terlewatkan.
Apa itu? Truth seeking, pencarian kebenaran.
Apa sih sebetulnya yang terjadi? Kalau kita tidak melakukan truth seeking, kita tidak belajar akan kesalahan kita.
Dan kesalahan kita itu tidak berarti kesalahan orang pada pihak lawan.
Tetapi rekonsiliasi harus dimulai dari introspeksi.
Apa kesalahan kelompok saya? Gitu. Apa yang harus saya ketahui agar kita bisa berkerut.
Mengkerucut maju ke dalam suatu gelanggang di mana bisa diketemukan kesepakatan untuk rekonsiliasi.
Rekonsiliasi itu adalah kesepakatan sukarela dari masing-masing kelompok.
Saya tidak percaya rekonsiliasi itu bisa dipaksakan kalau tidak ada kesukarelaan.
Saya juga tidak merasa paling hebat ya.
Tapi kalau kita lihat sudah ada sedikit usaha dari via Orde Baru.
Khususnya TNI Angkatan Darat, mereka sudah melakukan reformasi.
Mereka sudah meninggalkan peran-peran di luar peran pertahanan.
Mereka sudah meninggalkan peran-peran yang mengklaim dirinya sebagai satu-satunya penjaga bangsa.
Itu sudah ada perubahan. Belum semuanya.
Dan terkadang juga ini agak melambat, tetapi sudah ada perubahan.
Saya menghimbau kepada Pak Bejo.
Kalau Pak Bejo memang ingin untuk berbuat sesuatu kepada bangsa,
Saya menghimbau kepada Pak Bejo, tolong Pak Bejo.
Kelompoknya Pak Bejo itu bisa untuk berbesar jiwa, berbesar hati.
Untuk mengatakan PKI sampai tingkat PKI juga bertanggung jawab atas terjadi.
Malah sebetulnya saya lebih percaya bahwa dia adalah mastermind.
Dari peristiwa G30S PKI. Gitu. Itu pengakuan.
Seperti nanti ini juga sama beratnya.
Sama beratnya kepada kelompok Orde Baru untuk mengatakan bahwa
Terjadi pelanggaran terhadap hak asasi manusia warga negara.
Dengan tuduhan bersalah bagi mereka yang tidak bersalah.
Dan penahanan tanpa batas dan tanpa kesempatan untuk membela diri.
Ini adalah dua kelemahan.
Dan dua arogansi.
Yang saya mengatakan untuk saat ini masyarakat Indonesia belum siap untuk rekonsiliasi.
Kalau karena itu.
Boleh saja sih yang dikatakan rekonsiliasi kultural, makan sama-sama, ngobrol.
Tetapi coba kita coba dengan sedikit kita paksa diskusi, apa peran organisasimu?
Itu terus kemudian akan terjadi pengerasan dan masing-masing akan defensif.
Tidak pernah terjadi.
Termasuk dalam organisasi saya FSAB.
Nah, hanya dengan itu kita bisa mengatakan, karena saat sekarang yang belum terjadi.
Untuk kelompok, katakanlah kelompok Orde Baru, menggumpal bahwa
Dia pemberontak kok.
Maka dia negara punya hak untuk melakukan penindasan untuk mencegah terjadinya.
Korban lebih besar.
Itu adalah pandangan.
Pandangan yang dipegang sebagai mitos oleh kelompok sini, anti PKI.
PKI juga memitoskan, mengglorifikasi sebagai korban.
Ingat, PKI tidak hanya sebagai korban.
PKI juga pernah menjadi pelaku.
Tangan PKI itu berlumuran darah loh.
Terutama pada tanggal 30 September.
Itu tangan PKI berlumuran darah.
Jadi mari kita terbuka.
Saya bisa mengajak, tetapi juga ingat, saya juga akan terjepit dari kelompok saya.
Jadi kalau bisa memang itu datang dari kesukarelaan dari kedua belah pihak.
Kalau ada keikhlasan untuk memberikan sumbangan sesuatu yang besar bagi bangsa dalam rekonsiliasi.
Kuncinya adalah truth seeking.
Kuncinya adalah kerelaan untuk memberikan pengakuan.
Saya ikut bertanggung jawab.
Maka kita akan mengatakan pemerintah juga harus ikut bertanggung jawab terhadap terjadinya G30 SPKI.
Itulah apa yang saya sebut bahwa.
Baik negara, negara bukan pemerintah ya.
Negara maupun PKI harus minta maaf.
PKI minta maaf terhadap semua korban yang dibunuh oleh PKI.
Negara meminta maaf terhadap semua warganya yang telah ditindak melanggar hak-hak asasi manusia.
Hanya dengan jalan ini kita membuka pintu bagi terjadinya rekonsiliasi.
Tolong Pak Ahmad Taufan ini didukung dari segi konstitusional legalistis.
Tapi kultural pendekatannya.
Tanpa itu, mari kita begini terus.
Tiap malam Jumat nanti itu akan muncul gentayangan hantu-hantu.
oke baik terima kasih pak agus

Baik, terima kasih Pak Agus. Tapi saya harus ke Pak Boni dulu.
Ini kalau misalnya tadi dari kesaksian Pak Bejo,
Kemudian juga kesaksian dari Pak Agus.
Serta bagaimana kondisi yang ada saat ini.
Serta tentunya desakan dari berbagai macam pihak yang corongnya adalah Komnas HAM kepada pemerintah.
Tapi kalau misalnya dari Pak Boni sendiri melihatnya sebenarnya apa ya, missing link, missing puzzle.
Terus kemudian juga kondisi seperti apa sih yang menjadi kesulitan bagi pemerintah untuk menyelesaikan isu ini?
Saya lebih concern kepada stigmatisasi ya.
Jadi ini persoalan berat.
Misalkan begini contoh, tahun 2017 itu ada pilkada di Banten.
Salah satu calon waktu itu Rano Karno dihembuskan isu PKI misalnya.
Dia disebut katanya ayahnya itu anggota Lekra, Soekarno M. Nur, misalnya ya.
Nah, waktu itu ada klarifikasi kepada Kiai Ma'ruf, masih ketua MUI.
Ditanyakan karena beliau itu rekannya Soekarno M. Nur, ayahnya dari Rano Karno.
Ditanya apakah betul Soekarno M. Nur itu lekra.
Soekarno M. Nur, sutradara film yang cukup terkenal, ayah Rano Karno itu malah anggota Lesbumi.
Tapi isu di bawah tetap bergulir, nggak peduli lagi apakah itu benar atau salah, nggak peduli lagi.
Yang penting distempel, dicap PKI sudah selesai.
Jadi ini yang justru menurut saya bahaya.
Ketika kita masuk ke ranah politik, ada kontestasi, isu ini dipergunakan, tidak lagi peduli itu faktual atau tidak.
Tapi tetap bisa dipergunakan. Ini concern saya pertama.
Nah, kemudian saya melacak sebetulnya dari mana sih asal-usul stigmatisasi ini. Ya, terus.
Truth Seeker kan adalah para sejarawan ya, Pak Boni ya.
Jadi begini, saya nggak mau panjang-panjang cerita.
Memang sejak tahun 26 sudah ada perhatian khusus dari polisi kolonial untuk mengawasi kelompok kiri waktu itu.
Yang kemudian memang impact-nya kepada seluruh.

Di stempel, di stigma juga.
Jadi itu memang ada catatan, kita bisa cek di arsip-arsip politik.
Inlichtingendienst dan juga arsip-arsip ARD, Algemene Recherche Dienst gitu ya.
Itu tercatat di sana.
Jadi memang stigma itu ternyata sudah mulai dari zaman kolonial ya.
Yang berikutnya yang saya ingin katakan adalah kenapa di dalam sejarah kita
Kalau mengutip kepada Bung Karno, setiap ideologi yang bergerak ke ujung ekstrim itu ada kejadian.
Contoh, Bung Karno menyebutkan itu pidato bulan Desember tahun 65.
Dia katakan di kalangan Islam ada DITII.
Itu mewakili ideologi Islam.
Di kalangan nasionalis menurut Bung Karno juga ada titik ekstrim.
Istilahnya Bung Karno itu peruncingan.
Apa itu RMS?
Itu kan PRRI, Permesta.
Nah, dalam sejarah kita menunjukkan ada semua ideologi yang bergerak ke titik ekstrim.
Yang kemudian terjadi satu perincingan yang disebut pemberontakan.
Namun kenapa tidak ada stigma bagi periode ini?
Saya cek ternyata pada tahun ini saya pegang arsipnya.
Pada tahun 61 Presiden Republik Indonesia Soekarno nomor
Mengeluarkan satu keputusan untuk memberikan amnesti dan abolisi kepada orang-orang.
Yang tersangkut pemberontakan.
Ini nomor 449 tahun 69.
Mungkin Pak Ahmad Taufan Damanik bisa cek.
Jadi memutuskan abolisi dan amnesti umum kepada seluruh pemberontak.
DITII, Permesta, DITI banyak ya.
Ada Amir Fatah, ada Don Breh, ada Kartosuwiryo.
Itu diberikan amnesti dan abolisi juga kepada peristiwa lain.
Dan dalam masa itu juga tidak ada satu upaya untuk
Misalkan menuliskan sejarah ya, yang diberikan secara monotafsir, monoversi,
Didistribusikan secara searah sehingga menjadi satu ingatan resmi.
Gitu ya. Nah, ini agak berbeda dengan tahun 65 gitu kan, walaupun sama-sama.
Katakanlah katanya berontak juga, beda.
Nah, itu kita bisa lihat. Jadi di sini mulai terbentuk stigma.
Stigmanya dicap, Pak.
Bejo KTP-nya ET, itu bagian dari stigma melabel gitu kan.
Kalau kita lihat sebelumnya tidak ada.
Karena tahun 61 Presiden Soekarno sudah memberikan amnesti umum dan abolisi umum.
Bahkan membiarkan kembali seluruh anggota misalkan yang terlibat di TII kembali ke masyarakat.
Karena pemimpinnya waktu itu diadili secara hukum jelas.
Bahkan Bung Karno katanya menangis ketika menandatangani keputusan hukuman mati untuk Kartosuwiryo.
Nah, yang berikutnya saya ingin katakan, saya ingin memilah persoalan ini menjadi tiga klaster.
Pertama hukum, yang kedua aspek politik, yang ketiga aspek sejarah.
Saya nggak mau bicara soal hukum, saya nggak mau bicara soal politik, saya mau bicara soal sejarahnya aja.
Menurut saya yang harus dilakukan adalah pemerintah ya, dukung penelitian sejarah yang seluas-luasnya, yang sebebas-bebasnya.
Untuk mengungkap rangkaian peristiwa ini.
Ya, misalkan kita ribut kalau ngomong 65, 68, 48. Ya oke, mari kita teliti peristiwa tahun 48.
Juga peristiwa tahun 65 seterbukanya.
Nah, di dalam peristiwa 65 itu juga sudah banyak karya-karya akademis.
Sudah jadi skripsi, sudah jadi master.
Jadi disertasi, banyak sekali kebenarannya sudah teruji secara ilmiah, paling tidak di kampus teruji.
Nah, mari periode lain ini kita dorong.
Contoh, di Guatemala itu ada Komisi Klarifikasi Sejarah.
Itu dibuka. Memang data sejarah kan nggak bisa dianggap sebagai pro justisia.
Jadi kayak pencarian bukti-bukti dalam hukum, enggak.
Itu lain lagi ranahnya.
Tapi mari kita cari, mari kita buka penelitian ini seluas-luasnya.
Negara yang memiliki pengalaman sama dalam menghadapi beban masa lalunya itu bukan di Indonesia saja.
Setelah Perang Dunia Kedua, ini juga terjadi satu tarik-menarik ya, tafsir sejarah.
Tarik-menarik perdebatan mengenai sejarah, bahkan melangkah ke politik.
Di sana disebutnya Historikerstreit gitu ya.
Sejarawan berdebat, tapi sama kuat dan menggunakan argumentasi yang berbasiskan kepada fakta, kepada data. Gitu.
Kalau sekarang kan kita repot, ada hoax bertaburan di mana-mana gitu ya.
Hoax sejarah yang bertaburan di mana-mana.
Dan sebagian orang percaya. Contoh misalkan surveinya SMRC.
Percaya akan berita kebangkitan PKI.
Sementara ada TAP MPRS nomor 25 tahun 66 yang clear.
Bagaimana bisa membuatnya?
Yang saya akan kembali kepada poin saya.
Sejarah hendaknya tidak mewariskan dendam.
Kenapa sejarah mewariskan dendam?
Karena ingatan kita terpenggal-penggal.
Tadi Pak, kalau beberapa jam lalu saya baca ada seorang tokoh bilang katanya Pak Gubernur Lemhannas nggak ngerti sejarah.
Hari ini, malam ini saya menyaksikan Pak Gubernur Lemhanas ini paham sejarah.
Paham banget, sejarawan jadi punya saingan baru gitu ya.
Jadi menurut saya Pak Agus, Pak Tovan, Pak Bejo ya, kita harus buka, kita harus pahami ini secara menyeluruh, ya kan?
Nah, persoalan yang terjadi di 2 Oktober ke sini gitu ya Pak, itu mungkin persoalan hukum.
Misalkan bagaimana negara turut mensponsori kekerasan misalkan.
Hak-hak mereka yang dicabut paspornya ya, yang eksil-eksil itu jumlahnya cukup banyak.
Itu ranah hukum.
Dan itu juga harus kita akui ada.
Nah, pertanyaan berikutnya, sejauh mana ini mereka bisa bertanggung jawab?
Saya juga nggak tahu misalkan Pak Bejo punya mandat dari mana untuk meminta maaf.
Saya nggak yakin Pak Bejo misalkan anggota PKI kartu.
Misalkan gitu ya.
Itu mandatnya dari mana gitu.
Kalau misalkan Pak Bejo harus meminta maaf.
Nanti kan terjadi perdebatan panjang lagi tentang mandat itu.
Tapi menurut saya, mari kita pahami sejarah ini, Pak Bejo juga pahami sejarah ini panjang.
Panjang itu artinya ada periode-periode, ada babakan-babakan yang memang selama ini terpenggal-penggal.
Yang kemudian melahirkan stigma.
Menurut hemat saya, persoalan
Ini ada pada stigmatisasi tadi.
Stigmatisasi ini sangat berbahaya karena menjadi bola liar.
Contoh, kalau ada ini di wilayah penelitian misalkan.
Kalau ada seseorang meneliti Masyumi, belum tentu dia dituduh Masyumi.
Kalau ada seseorang meneliti tentang sejarah PNI misalkan.
Belum tentu dia disebut anggota PNI juga atau berideologi nasionalis.
Tapi kalau ada seorang scholar meneliti peristiwa 65.
Dan hasil risetnya itu menjadi narasi yang alternatif yang berbeda dengan.
Narasi resmi yang selama ini kita ketahui langsung distempel.
Ini belain PKI.
Menurut saya stigma ini harus dihentikan, harus di stop stigmatisasi ini. Oke.
enam maju tadi apa
Ini karena durasi cukup sempit, ini saya juga masih harus masuk kepada Pak Taufan karena Pak Taufan sebagai corong, Komnas HAM mungkin bisa menjadi corong atau jembatan gitu.
Apakah ke depannya bisa dijadikan sebuah wadah rekonsiliasi, kemudian juga tindakan seperti apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah untuk bisa menghapus stigma?
Mungkin waktunya tidak dalam waktu dekat, tapi tentu perjuangan belum berakhir, bukan begitu Pak Taufan ya?
Mungkin dari Komnas HAM bisa memberikan sebuah closing statement atau secara singkat gitu memberikan seperti apa tindakan Komnas HAM ke depan untuk membantu situasi ini bisa reda.
Ya, kami sudah, tadi saya katakan ya, sekarang ini yang ada Undang-Undang 26. Kalau Undang-Undang 26, maka dia judicial. Pilihannya kan tidak ada lain.
Jadi seluruh kasus yang sudah kami selidiki dan sudah kami serahkan pada Jaksa Agung, tentu kami dorong untuk dia masuk ke
Ranah pengadilan, pengadilan hak asasi manusia. Oke.
Walaupun kami tahu ini banyak kasus-kasus ini yang kelihatannya akan terus sulit, gitu, akan mengalami kesulitan.
Bahkan macam-macam lah ya. Saya nggak usah terlalu panjang lagi soal itu.
Bahkan tadi saya katakan ya, misalnya Pak Bejo klaim sekian banyak.
Di Aceh juga begitu, klaimnya juga sekitar juta orang juga gitu kan.
Padahal lembaga kita kan terbatas.
Tahun ini hanya dikasih ruang kita.
jadi kita harus berhati hati
Orang buat SKKP HAM.
Orang itu ada Papua juga, ada Aceh dan macam-macam.
Kurang lebih gitu ya.
Tapi untuk kasus 1965 Pak, mungkin karena desakannya udah cukup konkret nih disuarakan Pak.
Makanya kita katakan tugas pemerintah kan, Komnas HAM nggak lawmaker, bukan pembuat hukum.
Nah, yang ada sekarang hukumnya adalah Undang-Undang.
26. Undang-Undang 26 itu bicara pengadilan.
Nah, sekarang ada isu atau tawaran ya dari pemerintah.
Yang mengatakan ayo kita cari terobosan untuk bikin rekonsiliasi.
Saya katakan pada pemerintah pada waktu kali-kali diskusi itu.
Kalau Anda bicara rekonsiliasi, harus ada dasar hukumnya.
Karena Undang-Undang 26 ada pasal yang mengatakan rekonsiliasi, tapi mengatakan harus berdasarkan hukum.
Nah, dulu kan undang-undang rekonsiliasinya sudah, undang-undang KKN kan sudah ada, dan tapi kemudian dibatalkan. Maka
Silakan bentuk itu.
Kalau itu langkah pilihannya begitu.
Komnas akan apa?
Tentu akan mengapresiasi langkah apa pun itu sepanjang dia dalam rangka mencapai keadilan.
Nah, keadilan siapa? Ya tentu keadilan pada korban.
Kan lebih jauh dari keadilan itu adalah semangat untuk kita kembali berrekonsiliasi dan memandang masa depan kita.
Karena problem-problem hak asasi manusia, terutama HAM berat tadi di Aceh lah, yang di Papua dan macam-macam, itu jadi hambatan.
Bagi kita untuk melihat masa depan kita.
Proses hukum dan juga putusan dari proses hukum tersebut akan menjadi sebuah.
Nah, yang tadi saya katakan ini setiap bulan September ada gorengan-gorengan ini.
Sama tadi saya katakan seperti EKEKI tahun zaman Orde Baru itu.
Akhirnya membuat kita menjadi terhalang ya untuk kita mencari.
Jadi berantakan. Oke.
Termasuk juga mencari.
jawaban yang lebih jernih mengenai apa sesungguhnya sejarah yang terjadi itu kan.
Saya katakan tadi misalnya Komnas HAM sedang mengupayakan ini, kemudian muncul isu begini.
Terpaksalah kita agak reda dikit.
Negosiasi kita dengan pihak pemerintah juga harus ditunda sebentar.
Sampai reda situasi aman.
Ganyang dan Golek.
Saya kembali pada judulnya.
Ganyang dan goreng hantu PKI ini, saya anggap itu akan jadi distorsi.
Untuk kita mencari satu jalan yang lebih.
Cukup ya Pak ya? Ya.
Yang lebih bisa menjawab semua persoalan.
Kalau sekarang ini yang ada memang proses peradilan.
Kalau misalnya ada jalan lain, silahkan dibentuk dalam proses perundang-undangan yang disepakati seluruh elemen bangsa ini.
Yang punya klaim semua terhadap sejarahnya itu kemudian duduk bersama merumuskan itu.
oke pak tawar
Itu juga banyak model-modelnya.
Ada yang juga melalui pengadilan dulu misalnya.
Pak Taufan mungkin bisa dipersingkat, Pak. Tetapi karena
Waktu kita sangat sempit, Pak. Ya.
Seperti di Aceh kami sekarang tawar.
Apakah tidak mungkin misalnya kita mengadili peristiwa saja?
Karena misalnya para pihak yang dulu bertempur di sana itu kan sebetulnya sekarang mereka sudah berrekonsiliasi.
Sehingga kalau memang tetap mau ada proses peradilan, ya mungkin peradilannya adalah peradilan yang kita sebut peradilan peristiwa.
Untuk kemudian ditetapkan secara hukum bahwa memang dulu ada pelanggaran HAM A, B, C, D, korbannya ini, dan negara harus bertanggung jawab A, B, C, D misalnya.
Yang itu juga diwadahi oleh undang-undang.
Tapi sekali lagi adalah pendekatan berdasarkan hukum yang berbasis pada keadilan, terutama bagi korban.
Itu aja yang kami minta. Oke.
Baik, Pak Taufik.
Lebih begitu.
Baik Pak Taufan.
Jadi saya ikutin Pak Bejo juga.
Manggil Pak Taufik, Pak Taufan Damanik ke satu.
Terima kasih Pak Taufan.
Mohon maaf ini durasi sangat sempit.
Saya masih juga punya tugas untuk memutarkan hasil polling dari netizen yang sudah dikumpulkan oleh cnnindonesia.com terkait dengan topik yang kita bahas pada hari ini.
Mungkin bisa diputarkan, teman-teman.
Kalau misalnya saya baca sedikit.
Saya pernah baca thread, atau hari ini saya baca thread dari historia.id terkait dengan momen-momen di film G30 SPKI.
Ada nggak sih yang beda dengan fakta yang terjadi di lapangan?
Tapi mungkin teman-teman bisa mengecek thread yang dibuat oleh akun @historia.id ya Pak Boni ya.
Terakhir mungkin ini kita tersisa 2 menit lagi.
Jadi closing statement dari masing-masing bapak-bapak.
Ini bisa dipersingkat mungkin satu statement terkait dengan hasil atau konklusi dari diskusi kita pada malam hari ini.
Saya ke Pak Bejo dulu, Pak.
Oke, singkatnya begini saja.
Saya dengan ini mendesak kepada pemerintah, apakah itu melalui Komnas HAM, supaya dilakukan penelitian secara menyeluruh, pendataan, pencatatan korban-korban yang masih hidup. Ya.
Jadi dengan ini sudah dimulai ada langkah pemerintah untuk melakukan sesuatu kerja nyata.
Karena sampai sekarang saya belum pernah dengar pemerintah mengadakan pencatatan atau penelitian. Ya.
Yang dilakukan adalah oleh kami organisasi YPKP dan menyerahkan pada Komnas HAM.
Dan kedua, mengenai truth seeking, saya sepakat.
Marilah kita ungkap ya, dan marilah sejarah dari mana pun kita silakan untuk duduk bersama dan kita terangkan sejelas-jelasnya mengenai versi dari kami ya, dan juga dari maaf dari tentara ya. Oke, Pak.
Karena itu dengan ini akan jelas. Oke, Pak Dubes.
Saya tetap menolak dikatakan PKI sebagai pemberontak.
Nanti ada suatu atau fakta-faktanya.
Pak Agus, monggo Pak Agus.
Saya Singkat saja Pak Agus.
Ya, pertama adalah bahwa saya usianya berapa sih?
Sudah jam 4 usia saya itu.
Apalagi ini kesempatan tinggal terbatas.
Apalagi Pak Bejo, ya.
Apa yang akan kita wariskan kepada anak cucu?
Kesempatan makin lama makin sedikit.
Apakah kita akan bertahan dengan kekeras kepala?

Yang nantinya anak cucu kita akan diperlakukan seperti kita.
Anak cucu Pak Bejo akan diperlakukan seperti Pak Bejo.
Kita ingin bahwa kalau ada yang bisa kita sumbangkan.
Maka nantinya semua akan terbuka, warga negara semuanya sama.
Yang kedua, bahwa sebetulnya tercantum secara eksplisit dalam Undang-Undang.
Kalau tidak salah pengadilan HAM ad hoc ya Pak ya, Pak Taufan Damanik.
Bahwa disebutkan kasus 65 itu adalah memang kasus yang bisa diselesaikan lewat rekonsiliasi.
Nah, memang konstitusionalitasnya itu perlu undang-undang KKR dan segala macam itu.
Yang ketiga adalah ini semua membutuhkan kebesaran jiwa.
Ini semua membutuhkan kebesaran jiwa untuk membuka diri.
Lepaskan ego semua itu untuk kebesaran dan untuk kepentingan bangsa.
Untuk ini semua kita membutuhkan dukungan sejarah.
Terutama historia.
Penelitian itu kalau hanya untuk penelitian saja buat apa?
Penelitian itu untuk mendukung pencarian kebenaran.
Terima kasih, selamat malam.
Kalau Pak Boni, nih salah satu truth seeker kita.
Singkat aja, menurut saya kita tidak boleh mewarisi api dendam dari sejarah.
Yang hanya membuat kita menjadi abu.
Jadi menurut saya kita harus mempelajari sejarah secara utuh.
Sehingga kita bisa mewarisi Indonesia yang lebih damai kepada generasi penerus.
Dan kemudian juga lebih bisa move on dan mengatasi beban masa lalu.
Dengan cara yang lebih bermartabat, berkeadilan, dan berdasarkan prinsip-prinsip kemanusiaan.
Pak Taufan sebagai penutup, silakan Pak.
Ya, saya kira saya ingin tetap mendorong supaya negara ya bertanggung jawab terhadap seluruh korban.
bertanggung jawab terhadap seluruh korban pelanggaran ham berat yang ada di indonesia
Dalam periode yang mana pun itu ya.
Masing-masing pihak bisa mengklaim, tetapi yang paling penting adalah negara hadir untuk memberikan tanggung jawabnya.
Dan yang kedua tentu saja memastikan tidak lagi terulang peristiwa-peristiwa yang tersebut sebagai kekejaman terhadap manusia.
Dan itu tentu saja harus dengan mengedepankan kepastian hukum.
Selama ini kan apa yang terjadi?
Seringkali yang kita kedepankan adalah kekuasaan yang abusive.
Dengan kekuasaan yang abusive, tidak berdasarkan pada asas-asas hukum yang adil.
Sehingga kemudian ada pihak-pihak tertentu, siapa pun dia itu kemudian mengalami kezaliman dari kekuasaan itu.
Kekuasaan pemerintah atau negara yang ada sekarang harus memastikan itu tidak terulang lagi kepada siapa pun.
Gitu. Tidak hanya kepada satu kelompok tertentu.
Hari ini masih terjadi.
Saya pagi-pagi sudah dapat laporan.
Ada kejadian lagi misalnya di satu tempat di Indonesia ini.
Dan tanggung jawab negara itu sekali lagi.
Dan bagi kami Komnas HAM, misi kami terutama untuk meyakinkan negara, institusi negara.
Ayo kita bangun Indonesia yang lebih beradab ke depan dengan tatanan hukum yang berkeadilan dan juga menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Saya kira itu yang penting ke depan.
Dengan berakhirnya closing statement dari Pak Taufan tadi.
Ini juga mengakhiri diskusi kita pada malam hari ini.
Saya berterima kasih sekali atas kehadiran empat narasumber saya di Setrum pada malam hari ini.
Pak Agus Wijoyo, Pak Bejo Untung, Pak Ahmad Taufan Damanik, dan juga Pak Boni Triana.
Terima kasih sekali atas insight dan juga enlightmentnya.
Saya harapkan agar tidak hanya menjadi sebuah konklusi atau enlightenment bagi penonton.
Tetapi juga ini bisa menjadi salah satu harapan.
Yang akan terrealisasi. Mungkin tidak dalam waktu dekat, tapi pasti terjadi.
Untuk menjadi sebuah rekonsiliasi, menjadi sebuah masa depan yang lebih cerah gitu untuk pelanggaran atau juga penyelesaian dari pelanggaran kasus-kasus HAM di Indonesia khususnya.
Terima kasih sekali lagi atas kehadiran bapak-bapak narasumber kita pada malam hari ini.
Akhir kata, saya Fani Manir, saya sudahi dulu diskusi ganyang dan juga goreng, ganyang dan juga goreng.
PKI. Terima kasih sekali teman-teman sudah bergabung bersama dengan diskusi Setrum pada malam hari ini.
Selamat malam dan juga jaga kesehatan semuanya.
Assalamualaikum.